Terima kasih banyak ya dokter untuk pemeriksaan dan konsultasi hari ini.
Kalau begitu saya permisi ya, Bu, ya.
Oh iya, untuk hasilnya bisa diambil kapan ya?
Insya Allah paling cepat besok atau paling lambat lusa, Bu Elsa.
Tetap semangat ya, Bu Elsa.
Niat Ibu Elsa baik untuk berbakti sama orang tua.
Memang sudah seharusnya kamu berpikir egois.
Iya, Bi, tapi tetap aja saya harus pikirkan dengan matang.
Karena saya nggak mau merugikan pihak lain.
Oke, kalau kamu memang butuh waktu, take your time, Sa.
Tapi kamu ingat, ini kesempatan kamu untuk bangkit lagi.
Malahan kamu bisa melampaui kakak kamu Andin dalam karir kamu.
Yes.
jangan lupa untuk berpikir dengan mata

Semoga kamu bisa memutuskan dengan bijaksana, Sa.
Terima kasih ya, Bi, udah kasih kesempatan ini untuk saya.
Bocorin soal rahasia ini ya.
Jangan bilang ke siapa-siapa kalau saya ini owner Molucca.
Saya juga mau membuat sesuatu seperti.
Di saat Maharatu launching.
Saya membuat suatu kejutan.
Dan jangan bicarakan soal penawaran saya ke kamu.
Saya untuk merahasiakan ini.
Semoga kamu ngerti alasannya.
Semoga kamu bisa secepatnya menjawab, Sa.
Karena ini sangat penting buat saya.
Dicubit hidungnya ya.
Waalaikumsalam Mas Randy.
Ih, Mas.

waalaikumsalam mas randy
Baru tadi Kiki nyeletuk dalam hati.
Kok kangen Mas Randy ya?
Nggak tahu tiba-tiba langsung nyamper ke sini kan Kiki langsung.
Pak Randy datang mah ada urusan penting.
Mau meeting kali sama Pak Bos.
Kagak ada hubungannya.
Kenapa sih orang lagi usaha juga?
Siapa tau kan kita bisa ijab kabul barengan gitu.
Gak ada capeknya lu modusin Pak Randy lu.
Masa depan yang cerah secerah.
Mukanya Mas Randy.
Silakan, Mbak, kalau mau ngobrol. Langsung ngobrol di ruang kerja saya.
Mbak, titip anak-anak ya.
Sebentar ya, Mas Randy ya. Saya.
saya ngobrol sebentar ya
Papa ke ruang kerja dulu ya.
Om Randy mau itu.
Mau ada urusan dulu.
Yang kalah dicubit hidungnya.
Saya agak telat.
Yang mau mama lakukan.
Ada satu yang bisa kita lakukan.
Insya Allah besok.
Papa mintanya besok.
Tapi mama udah bilang sih.
Kan mama belum siapin apa apa.
Belum pikirin temanya mau gimana.
Ya, kita masih belum dapat juga sih fotografernya siapa.
Kebetulan saya ada kenalan fotografer yang.
Dia tahu spot-spot untuk foto keluarga yang bagus.
Dan hasilnya saya bisa jamin.
Masuk. Permisi Mas Al, Mas Randy. Kiki.
Ngasih tehnya.
Ini buat Mas Al.
Masih anget.
Sangat.
Dan hati kepada Mas.
Mau ikutan meeting juga?
Nggak usah repot-repot iki.
Duduk di depan aja.
Terima kasih, Pak.
Terus gimana lagi?
Mungkin kita perlu untuk.
Bertemu dengan Sammy, Pak.
Dan menanyakan langsung.
Apa saja yang sudah.
Dia lakukan untuk lawan kita.
Ya cuma satu sih yang saya takutkan.
Sam itu bungkam waktu diinterogasi sama polisi.
Apa perlu ya strategi?
Ya kita negosiasi sama si Sammy.
Supaya kita bisa mendapatkan informasi lebih.
Ya gini aja lah.
Besok kita ke sana.
Ketemu sama Sammy.
Gak usah deh.
Saya nggak mau ngerepotin Abi juga.
Terus saya ada langganan sih.
Tapi saya belum telpon fotografernya.
Jadi nggak usah lah ntar ngerepotin saya.
Sebenarnya saya sama sekali nggak apa-apa kok.
Surya, sama sekali nggak merepotkan.
Saya tinggal telepon aja.
Sepertinya jadi saya yang lebih bersemangat.
Karena buat saya foto keluarga itu sesuatu yang bikin saya bahagia.
Abi baik banget ya.
Dia mau bantuin kita.
Gimana kalau kita terima bantuannya aja?
Saya bukannya nggak terima kasih sama Abi.
Tapi memang hal ini harus dibicarakan dulu.
Abi, saya mewakili keluarga saya mengucapkan terima kasih banyak ya atas bantuannya.
Saya akan usahakan yang sebaik-baiknya.
Dan kira-kira besok jam berapa ya, Pak Surya?
Kemungkinan besar siang mungkin.
Karena harus tunggu Rena dulu pulang dari sekolah.
Keluarga Mbak Andin lagi.
Nggak suaminya, anak-anaknya.
Selalu jadi prioritas papa sama mama.
Jadi males gue ikut foto-fotoan kalau ada mereka.
Kalau gitu saya pamit dulu.
Insya Allah semuanya besok bisa saya siapkan.
Saya permisi dulu.
Aku anterin Abi dulu.
Solusi dengan adanya bantuan Abimana sepertinya buntu.
Siapa lagi ya yang aku harus cari untuk membantu suntikan dana?
Hari gini cari investor memang agak sulit.
Apalagi habis pandemi.
No, as a friend, aku mau bantu kamu loh.
Kalau kamu mau, aku bisa pinjemin kamu dana.
Soalnya biar gimana pun juga.
Keluarga kamu udah pernah baik banget sama aku.
Terutama papa kamu.
Anggap aja ini balas budi.
Karena kan papa kamu pernah bantuin papa aku dulu.
Kamu mau masuk dalam bentuk investasi?
Enggak. Aku.
aku mau pinjemin ke kamu secara personal aja
Aku mau pinjemin ke kamu secara personal.

Sebenarnya aku butuh banget.
Tapi di satu sisi kalau harus menerima karena balas budi.
Rasanya kok gimana ya?
rasanya kok gimana ya
lihat dulu di handphone lihat di handphone
lihat dulu di handphone
Dulu di handphone.
Batu, gunting, kert.
Maaf, Om. Enggak.
Hati-hati Rena.
Lari-lari nabrak. Kamu tuh ya, kamu tuh ngeselin kamu ya.
Kamu udah selesai?
Udah makanya ke sini.
Kamu lagi main apa sih?
Kayak seru banget.
Main ini batu gunting kertas.
Terus yang kalah dicubit hidungnya.
Aku kalah mulu.
Kamu harus aku cubit hidungnya.
Terus cubit tuh gitu, jangan kenceng-kenceng.
Emang sebanyak apa sih?
Mas Al, Mbak Andin.
Makan malamnya udah siap. Ya.
Yaudah Ren, sekalian ikut makan malam aja.
Ya, di sini aja dulu.
Terima kasih untuk tawarannya.
Tapi maaf saya izin makan di rumah aja ya Pak, Bu.
Takutnya mama saya udah masak buat saya.
Oh ya udah nggak apa-apa.
Salam ya buat mama kamu ya.
Baik, Bu, nanti saya akan sampaikan ke mama saya.
Mari, Mas Randy.
Kiki ke dapur dulu ya, Mas.
Eh, kamu udah ngerjain PR belum? Ada PR nggak?
Terus di sekolah gimana?
Seru banget, mah.
Seru banget. Kenapa? Ada apa di sekolah?
Joana cerita sama aku, Ma.
Kemarin Joana habis temenin mamahnya.
Periksa calon adiknya yang bayi.
Kata Joana, dia nggak sabaran mau lihat adiknya.
Rena pengen punya adik?
Kalau dikasih pengen banget, mah.
Tapi aku harus sabar kan?
Karena kan kalau mama mau hamil lagi.
Memang butuh proses, sayang.
Ya doain aja supaya dikasih karunia sama Tuhan.
Biar mama bisa hamil lagi.
Assalamualaikum Pak, ada apa?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Papa sama mama baik-baik aja kan?
Mama alhamdulillah baik baik aja, nak.
Mama sehat kok.
Papa mau ngabarin, nak.
Mama punya wishlist.
Mama pengen foto keluarga.
Insya Allah diadainnya besok siang.
Hah? Besok diadain ya? Kok bisa?
Iya, setelah Rena pulang sekolah aja.
Biar nggak ganggu Rena juga.
Ada yang harus Papa sampaikan. Ini.
Ini semua persiapannya dibantu sama Abimana.
Kenapa jadi tiba-tiba Abimana yang nyiapin semuanya?
Ini Elsa yang mengiyakan.
Padahal papa sama mama belum bilang setuju atau iya.
Dia udah bilang iya tadi sama Abimana.
Kemungkinan besar mau papa cancel.
Jangan dong, jangan, jangan.
Reschedule ini kan mama yang mau.
Ya udah, kalau memang udah disiapin semuanya ya harus.
Aku juga gak mau ribut lah.
Ya papa kan juga gak enak sama kamu, sama Al.
Ya, Papa mikirin kalian lah.
Yaudah, Papa tunggu kamu besok ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Iya, untuk masalah photoshoot.
Kan maunya kita yang siapin kan.
Tiba-tiba Abimana yang siapin disuruh sama Elsa.
Nanti besok kita ke rumah oma.
Kita main dulu ya.
Permisi, Pak Bos.
Insya Allah Andin akan datang besok.
Tapi aku masih.
Aku masih gak enak.
Apa kita.
Gak usah besok.
Aku heran kenapa Elsa bisa memutuskan iya.
Tadi dia udah langsung ngomong iya juga sama Abi.
Sehubungan dengan Anda mendaftarkan diri untuk menjadi pendonor.
Dengan ini kami mengundang.
Anda untuk tes psikologi yang dilakukan besok.
Mohon hadir 15 menit sebelum janji temu Anda untuk kebutuhan verifikasi.
Alhamdulillah ya Allah.
Tapi kan gue pernah depresi dan dirawat di rumah sakit jiwa.
Kalau nggak lolos, berarti gue nggak bisa dong.
Kamu tetap mau meneruskan soal donor ini, Sa?
Gak usah, Sa.
Gak usah ya.
Perjalanan kamu itu masih panjang.
Mama ngedengar niat kamu aja, mama udah bahagia kok.
Mama udah seneng.
Ya, tapi kan belum tentu lolos, Ma.
Setidaknya aku ngelewatin proses ini dulu aja.
Untuk nanti kayak gimana ya udah itu urusan nanti.
Kalaupun aku misalkan gak lolos.
Apalagi aku dulu kan pernah depresi juga kan.
Tapi minimal aku berusaha dulu boleh dong, Pak.
Kalau kamu mau ikut tes ini, silakan.
Tapi hanya untuk membuktikan bahwa.
Gak ada masalah dengan kejiwaan kamu.
Apa yang kamu alamin masa lalu itu nggak akan berpengaruh sekarang.
Iya, nggak ada hubungannya dengan kamu dulu pernah depresi.
Kamu lihat dong diri kamu sekarang.
Kamu udah bekerja.
Kamu sudah menjalankan tugas yang cukup sulit di luar kota kemarin ini.
Itu artinya kamu udah sembuh total.
Bukan berarti kamu depresi terus-terusan.
Gak selamanya juga kamu depresi kan?
Apa ada hal lain yang ingin Ibu ceritakan di sini?
Saya lihat setelah ibu masuk ke dalam ruangan ini.
Ibu terlihat gugup dan gelisah sekali.
Saya sarankan jika memang ada hal lain yang ingin Ibu bicarakan di sini.
Saya akan siap membantu.
Saya pernah mengalami depresi.
Ini yang menjadi kekhawatiran saya sekarang.
Seseorang yang pernah depresi itu bisa menjadi pendonor.
Kapan Ibu mengalami hal tersebut?
Dan depresi yang pernah Ibu alami itu apakah sering muncul kembali?
Terutama baru-baru ini.
Melihat semangatnya berobat.
Aku hanya bisa mendoakan.
Ya Allah, kabulkanlah segala doa dan ikhtiar kami, ya Allah.
Bawain bajunya Elsa ada beberapa.
Jadi biar dia nggak usah pulang lagi ke rumah kan?
Bisa langsung ke tempat.
Iya, tapi kamu juga jangan lupa juga ntar kasih tau Elsa.
Biar langsung ke sana aja.
Ya, nanti aku kasih tau.
Kita berangkat sekarang aja.
Bagus bagus pilihan baju kamu.
Udah mau berangkat?
Yuk.
Pak, udah tahu tempatnya di mana?
Nanti kita lihat aja di map.
Tinggal lihat map aja ya, Pak.
Plossa Citrus karena Plossa Citrus alat setel kepala dan tubuh. Satu, dua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Pagi dari luar semua ya. Iya. Mandi dulu, mandi dulu, mandi dulu, mandi dulu. Tunggu, tunggu, tunggu ya. Belum bersih-bersih ya. Kakak Rena mandi, kamu juga mandi ya. Hah? Nanti aku
Mandiin kamu. Nanti siapin baju-bajunya ya. Emang mau ke mana, Mbak? Iya, mau foto keluarga. Mama.
Minta kita untuk foto keluarga semua. Oh iya. Oh, foto keluarga yang Om Surya bilang semalam ya? Oh. Iya, Kiki.
Hampir lupa tuh biasanya Mbak Andin sama Mas Al juga gak ngabarin Kiki. Biasanya juga pada heboh.
Merugikan. Siapa yang suka heboh? Mas Al sama Mbak Andin suka biasanya nyariin baju couple.
Saya nggak pernah. Ini nih. Ya kan nggak apa-apa, biar seru kalau fotonya biar bagus. Oh, terus sekarang.
Tumben kenapa nggak seragaman gitu? Ya karena bukan saya yang cari.
Autograph. Udah mendingan sekarang kita bersih-bersih, langsung kita siap-siap ya. Tolong anak-anak tolong disiap-siapin ya. Ya, kamu sama aku ya. Hei, ayo. Iya, kita nanti dulu dong. Kan harus bersih-bersih dulu, Mama. Bersih-bersih dulu, Mama.
Basah ini mama. Coba dibasahin dulu.
Mandi dulu biar bersih, biar wangi. Coba, mana?
Iya. Iya. Sabar ya, habis itu nanti kita sampoannya.
Uduh, uduh, uduh, uduh. Kita keramas dulu ya.
Ah, basah.
Bahasanya nanti mama ikutan mandi juga di situ.
Pak Al lagi ada di ruangannya kan ya?
Tadi sih Pak Al sempat ke kantor, Pak.
Tapi cuma sebentar terus pergi lagi.
Katanya sih beliau mau ada acara foto keluarga, Pak.
Foto keluarga ya?
Emangnya kenapa ya, Pak Randy?
Apa ada sesuatu yang penting?
Enggak, sebenarnya saya udah ada janji sama Pak Al.
Tapi mungkin Pak Al lupa mungkin ya.
Atau Pak lupa nggak ngabarin saya kalau.
Itu nggak jadi.
Oh, atau gini aja, Pak.
Biar saya konfirmasi ulang aja.
Oke kalau gitu.
Makasih ya.
selamat selamat pak randy
Kamu temuin Sammy.
Dia baru ketangkep.
Kamu pasti udah follow up situasinya kan?
Sampaikan pesan saya ke dia.
Jangan pernah buka suara.
Kalau sampai iya, dia udah tahu konsekuensinya apa.
Tapi maaf, Pak.
Bukan saya menolak atau menentang tugas dari Bapak.
Tapi saya rasa ini tugas yang lumayan berat, Pak.
Biasanya hal seperti ini dilakukan oleh Bos Fajar.
Saya sudah menduga kamu pasti akan menanyakan soal itu.
Kamu jalankan aja tugas kamu sesuai dengan perintah saya.
Jangan coba-coba melakukan hal di luar perintah saya.
Karena apa yang Fajar lakukan di acara launching Maharatu itu.
Itu sangat membahayakan kelompok kita.
Dan saya nggak mau itu terjadi lagi.
Terima kasih banyak ya dokter untuk pemeriksaan dan konsultasi hari ini.
Kalau begitu saya permisi ya, Bu, ya.
Oh iya, untuk hasilnya bisa diambil kapan ya?
Insya Allah paling cepat besok.
Atau paling lambat lusa, Bu Elsa.
Tetap semangat ya, Bu Elsa.
Niat Ibu Elsa baik untuk berbakti sama orang tua.
Jadi insya Allah jalan akan dimudahkan sama Allah.
Saya permisi ya, dokter.
Silahkan, Bu Elsa.
Masih dengan perasaanku yang dahulu.
Tak berubah dan tak pernah.
Nyanyi ini suara satu, suara duanya siapa nih? Ketinggian aku ya. Ya udah, Mama suara rendah, kamu.
Bukan, suara saya tuh gak gitu.
Makanya kamu mendingan ikutan nyanyi dong.
Saya nggak bisa, kan kamu pernah dengar sendiri dulu.
Waktu itu kamu di rumah sakit, saya sama Papa Surya nyanyi, suara saya kejepit.
Aku masih ada di sini.
Masih dengan perasaanku yang dahulu.
Tak berubah dan tak pernah berbeda.
Ada satu lagu lagi yang sering saya dengerin.
Kamu kenapa kok senyum senyum sendiri?
Kamu tahu kan?
Dari kemarin-kemarin aku itu.
Pengen banget yang namanya foto keluarga.
Dan sebentar lagi akan terwujud.
Nanti insya Allah kamu mau apa?
Aku coba penuhi lagi ya.
Aku punya banyak loh.
Tadi happy.
Aku terharu aja, Pak.
Kenapa kamu kok baik banget sih?
Tadi aku padahal bilang loh yang aku mau masih banyak.
Terus katanya kamu pengen.
Allah, Ma, aku akan tepatin janji aku untuk selalu di sisi kamu.
Mengganggu urusan keluarganya lagi.
Ya mungkin siapa tahu Pak Al memang lupa dengan rencana kita.
Papa angkat telepon dari Om Randy dulu ya.
saya angkat telepon dari reni dulu ya
Halo Pak, assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Gimana, Ren?
Iya Pak, saya hanya ingin memastikan Pak, maaf.
Apakah kita jadi untuk mengunjungi Semi, Pak, di penjara?
Jadi Ren, tapi agak sorean ya.
Ini sekarang saya, Andin, Rena sama Askara lagi mau pemotretan dulu sama Papa Surya dan Mama Sarah dan Elsa juga.
Nanti pokoknya kalau udah selesai dari sini saya kabarin kamu.
Baik, Pak, baik.
Oke, ayo turun semua yuk.
Adik sama papa ya. Sini gendong papa ya.
Kakak Rena sama Mama.
Maksud papa tuh ya kan kalau mama gendong adik kan pasti berat.
Biar papa yang gendong. Jadi Rena bisa gandengan sama mama.
Ya. Ayo turun yuk semuanya.
Ih, kamu ini.